Saudara Prabowo dan Gibran belum resmi dilantik jadi presiden dan wakil presiden.
Ramai wacana soal pembentukan Kabinet Prabowo Gibran.
Yang terbaru, Saudara, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyebut
Eko Patrio merupakan calon menteri di pemerintahan Prabowo Gibran.
menjelaskan posisi menteri yang akan dijabat eko
kalau jakarta ada zita ada pasa ada eko ya tapi eko kan calon menteri ya

Oh ya, nantilah kita lihat ya. Politik kan dinamis.
Selain manuver Zulhas, Maret lalu Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto
Meminta jatah 5 kursi di kabinet Prabowo Gibran.
Hal ini diungkap Airlangga saat menghadiri buka bersama.
Saya sampaikan ke Pak Prabowo, kontribusi Golkar ke Pak Prabowo.
Karena kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25% Pak Luhut.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut lima itu minimalis.
Tapi kalau dihitung proporsinya 25%, room.
Setelah penetapan pemenang Pilpres, peta politik makin memanas.
Terutama di lingkaran koalisi Prabowo Gibran.
Soal jumlah kursi yang bakal mereka dapatkan.
Patut ditunggu apakah ada nama lain setelah muncul nama Eko Patrio.
Kenapa Ketua Umum Partai Amanat Nasional tiba-tiba munculkan
Nama Eko Patrio sebagai calon menteri yang akan disodorkan pada Prabowo Gibran.
Kita tanyakan langsung, sudah ada Yandri Susanto, Wakil Ketua Umum PAN.
Dan juga Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Selamat sore Mas Yandri, Mas Hanta, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Selamat sore, Mbak Cynthia. Assalamualaikum. Ya.
Waalaikumsalam. Saya ke Mas Yandri terlebih dahulu.
Mas Yandri, ini kenapa tiba-tiba Pak Zulhas tiba-tiba langsung munculkan
Nama Eko Patrio sebagai calon menteri untuk diusulkan kepada Prabowo Gibran?
Ya memang PAN bagian dari koalisi Indonesia Maju.
Insya Allah memang diajak oleh Pak Prabowo untuk mengisi posisi-posisi di kabinet Pak Prabowo nanti.
Nah, siapa namanya, kemudian berapa jumlahnya, itu.
Bang Jul yang tahu. Nama-namanya pun sudah di kantong Bang Jul.
Dan kalau persoalan nama, Mbak Cynthia, Bang Jul sudah sering menyebut.
Ketika buka bersama dengan Pak Prabowo tanggal 21 Maret di DPP PAN.
Bang Jul juga menyebut beberapa nama kader PAN. Kalau saya tidak salah waktu itu menyebut 4 nama kader PAN.
Nah, oleh karena itu memang di PAN sudah disepakati untuk persoalan kabinet ini.
Kita sudah menyerahkan 100% kepada Bang Zulhasan sebagai ketua umum untuk melakukan komunikasi kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Sebagai presiden terpilih dan wakil presiden terpilih.
Nah, saya tidak tahu berapa jumlah kursi pan yang didapat, siapa, di sisi mana.
Nah, persoalan nama Mas Eko, Mas Eko ini memang jam terbangnya sudah sangat hebat.
Dia sudah 3 periode di DPR RI.
Kemudian sekarang duduk sebagai ketua PAN Jakarta, berhasil menaikkan kursi PAN di Jakarta.
Kemudian di DPP juga punya posisi yang penting.
Jadi kalau Bang Jul menyebut salah satu namanya Mas Eko, saya kira kita tidak perlu kaget.
Dan Mas Eko, menurut saya pribadi, tapi kembali kepada Ketua Umum dan Pak Prabowo sebagai pemegang hak prerogatif untuk menyusun kabinet.
Ya, Mas Eko memang layak untuk menduduki salah satu posisi.
Persoalan di mana posisinya atau apakah benar benar menjadi menteri, ya tunggu tanggal mainnya Mbak Cynthia.
Tapi menurut saya sebagai sahabat baik saya, Mas Eko ini ketika disebut namanya oleh Bang Jul, ya memang menurut saya mumpuni untuk duduk sebagai menteri.
Oke, selain layak atau tidak layak, nanti ada banyak juga nih pertanyaan.
Karena kan kita tahu kalau di PAN ada nama Mas Edi Suparno, ada nama Mas Yandri juga.
Tapi nanti saya akan ke Mas Hanta terlebih dahulu.
Mas Hanta, kalau menurut Anda nama Eko Patrio ini memang sengaja dimunculkan oleh Pak Zulhas atau seperti apa?
Karena kan kalau dilihat dari konteks pertanyaannya saat itu lagi bicara soal pilkada, tapi sengaja diceletukkan nama Eko Patrio gitu.
Apa yang ingin sebenarnya disampaikan? Apa yang Anda baca?
Ya, tentu saja celutukan politisi itu punya makna.
Celutukan yang memang ada pesan yang hendak disampaikan, Cynthia.
Jadi kalau kita bicara tentang pola seleksi dan komposisi kabinet di Indonesia, tidak hanya di Prabowo Gibran ke depan, Cynthia.
Itu biasanya komposisinya terbagi dalam dua jalur.
Alokasi partai dan non partai.
Nah, di alokasi partai ini, kursi kursi menteri yang wilayah partai ini, terutama partai partai yang memenangkan bagian dari koalisi.
Ini biasanya kombinasi dua preferensi.
Preferensi presiden sendiri, sang pemilik hak prerogatif.
Yang kedua adalah preferensi aspirasi dari ketua umum partai.
Jadi tadi saya menjawab pertanyaan Cynthia, itu berangkat dari Ketua Umum Pak Zulhas, ada Ketua Umum PAN.
Itu referensi dari ketua umum PAN.
Nanti tinggal kompromikan dengan.
dan ini realitasnya kadang saya mengatakan hak prerogatif presiden dalam konteks sistem presidensil tereduksi dalam konteks ini dalam makna netral ya
Saya mengatakan hak prerogatif presiden dalam konteks sistem presidensil tereduksi dalam konteks ini, dalam makna netral ya.
Karena realitasnya presidensil kita kan beroperasi dalam sistem multi partai, ekstrim.
Sehingga presiden itu membutuhkan dukungan parlemen yang memadai.
Untuk mendapatkan dukungan parlemen yang memadai supaya stabil, supaya kuat, supaya solid.
Maka salah satu yang diberikan, tanda petik ditukarkan, dikompromikan kepada partai adalah diberikan posisi menteri.
Nah, karena itu kabinet ke depan itu akan kabinet apa namanya semacam negosiasi ya, negosiatif kompromi.
Dihindari. Nah, keluarnya nama Mas Eko.
Itu bagian dari yang saya katakan.
Amanat Nasional. Dan tadi sudah disebutkan.
PAN itu kalau saya membaca memang.
Satu ketua umumnya, Zulkifli Hasan.
Menteri di PAN, kemudian.
Kalau dapatnya 4, omongan Cynthia.
Tadi benar, tapi kita nggak tahu kan sampai 4 atau 3.
Sebut saja Pak Zulhas satu.
Satu lagi Mas Eko yang
Disebutkan oleh Pak Zulhas.
Persoalan jatah menteri dan.
Berapa kursi menteri, ya kita.
Menghormati itu hak prerogatif Pak Prabowo.
Dan tadi sudah saya jelaskan.
Tunggal di PAN itu hanya ketua umum lah.
Yang kita beri kepercayaan untuk melakukan.
Komunikasi dan pembicaraan secara
Ketika Pak Prabowo kunjungan ke PAN.
Ya, kata Pak Prabowo kira-kira begini.
Teman lagi susah itu ya nggak banyak.
Teman setia dan teman lagi susah.
Banyak Pak Jul katanya. Bahkan.
Sekarang yang nggak pernah.
Ujung-ujungnya apa namanya bawa titipan lagi.
Di beberapa media massa.
Pak Jul, kalau nanti PAN minta X.
Nah, saya yang bisa menerjemahkan.
Komitmen dengan Pak Prabowo ini.
Insya Allah berjalan baik.
Dan tidak ada persoalan apa pun.
Bang Jul dengan Pak Prabowo.
Sudah teruji selama tiga kali pilpres.
Kita tunggu saja dan PAN sudah.
Siap lahir batin untuk menyusunkan.
Apakah ini artinya PAN yang mengklaim
Sebagai teman baik dari Prabowo.
Akan mendapatkan lebih dari dua kursi menteri.
Lalu apakah benar ada jatah
Lebih dari dua menteri di kabinet.
Prabowo Gibran yang akan datang.
Karena Pak Zulhas sudah menyebutkan.
Patrio yang diusulkan untuk menjadi menteri.
Menteri itu bagi seorang presiden.
Kepentingan politik itu pasti perimbangan kekuasaan.
Kursi. Jadi kalau dia preferensi kuat.
Dari ketua umum partai dia berpeluang besar, Cynthia.
Dia orang dekat ketua umum di Partai Amanat Nasional.
Itu poin satu. Mas Yandri termasuk.
Sekjen juga termasuk. Itu poin yang pertama.
Nah, itu soal kompetensi seperti pertanyaan Cynthia.
Mengusulkan orang dekatnya. Nah, kalau bicara
Mas Eko mungkin karena di dunia.
Entertainment, beliau mungkin di ekonomi.
Kreatif mungkin bisa menjadi.
Cynthia, di bidang apa? Kalau secara
Pendekatan itu. Yang ketiga dari sisi publik.
Beban publik citranya kalau negatif.
Saya kira tidak memiliki catatan negatif ya.
Misalnya soal kasus hukum.
Tidak ada, saya kira clear dari sisi itu.
Nah, aspek menteri yang diangkat itu.
Pengalaman prestatif itu penting itu menurut saya.
Kebutuhan ke depan. Nah, tinggal dibedah.
Sebelum di DPR di mana, itu yang perlu dibedah.
Karena mereka akan berhadapan dengan partai besar juga.
Pasti ke ketua umum, tapi ke depan kan juga ke.
Paling determinan ya Cynthia bagi.
Rekomendasi ketua umum. Jadi.
Kalau dia bukan orang dekat ketua umum.
Profesor apa segala macam Bang Yandri ya.
Nah itu, jadi kalau dia dekat.
Sama yang bersangkutan, publik juga tidak.
Memberi catatan negatif mungkin itu akan.
Nah, tapi kalau ada salah satu catatan agak sulit.
Nah, per hari ini saya lihat Mas Eko.
Tidak memiliki terlalu memiliki.
Pasti ada kekurangan, ada kelebihan. Tapi
Kasus apa relatif tidak ada.
Yang terdengar saat ini kira-kira.
Ya, kalau jumlah yang
Tahu komunikasi itu kan Bang Jul sama.
Berapa kader yang diminta oleh Pak Prabowo.
Secara lahir batin banyak ya.
Saya bilang nama nama sudah ada di kantong Bang Jul.
Mas Yandri, tadi kalau Mas Hanta bilang.
Kasat mata kita tahu kan.
Bisa dikatakan sudah memenuhi.
Nggak apa-apa nama Eko duluan yang dimunculkan ya?
Jadi sudah kita nggak usah.
Gerasa gerusu, nggak usah.
Melakukan gerak gerak yang mungkin.
1000% kepada ketua umum.
Ya, ketua umum sudah tahu siapa.
Pak Presiden, ya udah kita serahkan aja.
Mbak Cynthia ya. Kita serahkan.
Akan disodorkan kepada Pak Prabowo sebagai.
Hanta, kalau dilihat dari
Ketika parpol langsung menyodorkan.
Atau mengangkat seorang nama.
Nah, kalau saya melihat ini memang agak.
Dari sisi komunikasi politik agak terlalu kecepatan.
Kesan di internal bisa, itu bagian.
Dari sisi PAN-nya, tapi dari
Itu tidak bisa dihindari. Barangkali.
Amanat Nasional menyebutkan beberapa nama.
Mengusulkan satu orangnya tidak terlalu kuat.
Misalnya tadi disebutkan kita punya kader.
Diandalkan ada Edi Suparno, ada Yandri.
Susanto, kemudian ada Eko Patrio.
Relatif lebih elegan ketimbang misalnya satu.
Baca Pak Zulkifli Hasan.
Juga menteri ya mungkin gitu. Tapi kalau orang bicara
Yandri yang keluar. Jadi mungkin ada.
Saya kira memang ada konteks.
Kursi dan kontribusi. Jadi.
Itu 48 kursi ya, Pak Yandri ya. Yang kedua, kontribusi.
Dari sisi kualitatif keringat. Jadi.
Kontribusinya jelas ketimbang PKB.
Dan Nasdem karena mereka berhadapan hadapan.
Nah, itu saya kira menjadi pertimbangan.
48 yang dimiliki oleh PAN, saya menduga.
Minimal 3 kursi mereka akan dapatkan.
Mengedepankan hak prerogatif presiden.
Di presiden. Karena kita tidak menghendaki.
Punya utang dengan rakyat menunaikan.
Yang capable untuk menyukseskan.
Agenda pemerintahan. Tapi lagi-lagi.
Pilihan. Bang Yandri kalau tidak loyal.
Dengan Pak Zul itu nggak mungkin jadi menteri.
Dipilih lewat jalur lain.
Baik, singkat saja Mas Yandri.
Eko Patrio oleh Pak Zulhas ini.
Jadi di PAN itu sudah santai-santai saja.
Di bawah koordinasi Bang Jul Hasan.
Karena kita memang sudah menyerahkan dari awal.
Kepada Pak Prabowo itu ya kita serahkan kepada Bang Jul.
Nama-nama ya di PAN nggak.
Goncangan, bahkan tidak akan terjadi sesuatu yang.
Huru hara, enggak. Tapi pastikan PAN kompak.
Patuh dengan ketua umumnya. Oke, terakhir.
Apakah ini menjadi bentuk
Singkat saja. Ya, jadi ada dua betul.
Preferensinya dua ditujukan, bisa ke Pak Prabowo.
Ke publik. Yang kedua memang testing the water.
Bagaimana respon publik kalau dimunculkan.
Kontroversial nama nama itu sehingga.
Baik. Dan setelah ini saya yakin.
Banyak, kecuali tiga wilayah menurut saya yang harus.
Mendagri, Menlu, dan Menteri.
Pertahanan. Itu wilayah presiden penuh saya kira.
Tidak bisa dikompromikan ke partai.
Dibagi-bagi partai. Dan satu lagi.
Itu dugaan saya tidak wilayah partai.
Politik di kita dan yang paling penting.
Adalah hak prerogatif presiden pada ujungnya.
Dan jangan lupa setelah ini keluar nama-namanya.
Usai dialog di Kompas Petang Sore.
Wakil Ketua Umum PAN. Terima kasih.